Gadis kecil bernama Mariam ini sedang menunggu tim penyelamat dari bawah puing-puing bangunan.
Ia terjebak di bawah reruntuhan bersama adiknya sejak gempa pertama kali mengguncang Suriah pada Senin.
Untuk menjaga agar Mariam tetap terjaga, tim penyelamat terus mengajak Mariam berbicara.
Sementara mereka mencoba mengeluarkan gadis kecil ini dari reruntuhan bangunan.
Setelah berjuang keras, akhirnya tim penyelamat bisa mengeluarkan Mariam dan adiknya.
Kedua orang tua mereka juga ikut terjebak di bawah puing-puing rumahnya di Suriah lebih dari 24 jam.
Ayah Maria menambahkan seluruh anggota keluarganya terus berdoa dengan suara lantang.
Agar orang-orang mendengar mereka dan mereka bersyukur bantuan segera datang.
Seorang anak perempuan juga berhasil diselamatkan oleh regu penolong.
Setelah ia terjebak selama 24 jam di sebuah bangunan yang berada di wilayah Hatay, Turkiye.
Gadis kecil bernama Umai ini terjebak saat gempa pertama kali mengguncang.
Hatay menjadi salah satu wilayah terdampak gempa yang paling parah di Turkiye.
Proses pencarian dan pengiriman bantuan terus dilakukan.

Dengan bantuan eskavator, tim penolong mencoba mengeluarkan seorang anak laki-laki.
Yang sudah terbaring lemas dari reruntuhan bangunan di wilayah Kahramanmaras, Turkiye.
Ia ditemukan selamat walaupun mengalami luka yang cukup parah.
Gempa bumi mematikan yang melanda Turkiye dan Suriah mengakibatkan
Lebih dari 5.000 orang kehilangan nyawa dan puluhan ribu lainnya luka-luka.
Presiden Turkiye mendeklarasikan status darurat bencana selama 3 bulan.
Status darurat itu berlaku di seluruh provinsi di Turkiye.